Harga cabai di Pangkal Pinang, Kepulauan Bangka Belitung.
Tembus Rp100.000 per kilogramnya.
Cuaca buruk dan gagal panen di sejumlah sentra penghasil cabai.
Menjadi faktor penyebab melonjaknya harga cabai.
Memasuki awal bulan puasa, harga cabai di pasar pagi.
Pangkal Pinang, Kepulauan Bangka Belitung mengalami kenaikan.
Untuk cabai rawit yang semula dijual dari harga Rp80.000.
Kini naik menjadi Rp100.000.
Cabai merah dari 55.000 kini naik di angka 65.000.
Kenaikan harga disebabkan faktor cuaca, gagal panen,
Juga harga yang sering berubah di awal dan akhir bulan Ramadan.
Kecil, Bang? Cabai kecil untuk hari ini harga 100.000.
Dari sebelumnya 80.000.
Bang, untuk masuk bulan Ramadan ini berdampak nggak, Bang?
Nah, mungkin untuk sekarang ini bisa-bisa besok.
Turun harga cabai, Pak. Oh gitu ya. Biasanya kalau awal bulan Ramadan kan ya naik.
Oh, tahun-tahun sebelumnya kayak gitu juga, Bang? Kayak gitu biasanya.
Kenaikan harga cabai pun diikuti oleh harga bawang merah dan putih.
Yang biasa dijual dari harga Rp35.000.
Kini menjadi Rp40.000 per kilogram.
Dampaknya, omset pedagang pun menurun.